Anda tentu merasa jengkel melihat pelanggaran yang disengaja oleh pihak tak bertanggung jawab di area tempat kerja terkait penerapan protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19.
Nah, aplikasi bernama Jakarta Kini atau Jaki mungkin menjadi solusi masalah Anda.
Aplikasi Jaki berbasis Android ini bisa diunduh melalui Play Store dan mempunyai fitur bernama Jak Respon di menu utama.
Lalu Anda tinggal memotret, mengunggah, dan menentukan lokasi di mana pelanggaran tersebut terjadi.
Selain itu, Anda juga bisa memantau apakah laporan Anda sudah ditindaklanjuti oleh pihak berwajib seperti Satuan Polisi Pamong Praja dan Dinas Tenaga Kerja DKI Jakarta.
Bagus sih, kalau nggak terkontrol pemerintah, kita bisa laporan sendiri gitu.
Bahwa di pekerjaan kita ada kapasitasnya lebih dari 70% bisa lapor ke pemerintah langsung, jadi langsung bisa ditindaklanjuti gitu.
Bagus sih untuk membantu sih, kalau apa membantu, jadi bisa tahu mana-mana yang melanggar gitu. Terus.
Tapi ininya sih ya kurang sosialisasi aja ke sosial media gitu. Jadi banyak yang belum tahu tentang aplikasi ini.
Menurut saya sih bagus sih kalau ada laporan gitu biar cepat ditindaklanjuti dari pemerintahnya, dari Pol PP-nya gitu ya.
Ya, dari itu biar cepat ditindaklanjuti.
Jadi kita juga bisa lapor kalau misalnya ada keramaian.
Ya, klaster perkantoran dituding sebagai salah satu tempat penyebaran COVID-19 secara masif.
Sehingga pemerintah Provinsi DKI Jakarta terpaksa kembali menerapkan PSBB.
Bahkan berdasarkan inspeksi mendadak Pemda DKI Jakarta ke beberapa perkantoran mulai 14 hingga 28 September lalu,
Terdapat kesan beberapa manajemen perkantoran berusaha menutupi dan menyembunyikan fakta.
Jika terdapat karyawan yang positif COVID-19 maupun pelanggaran.
Aturan PSBB pengetatan.
Berdasarkan keterangan Kepala Dinas Tenaga Kerja, Transmigrasi dan Energi DKI Jakarta Andriansyah,
Pihaknya telah melakukan sidak ke 287 perusahaan dan perkantoran.
Hasilnya 37 perusahaan terpaksa ditutup sementara.
Dengan rincian 17 perusahaan terjadi kasus positif COVID-19.
Dan 20 perusahaan melanggar protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Ya, masih banyaknya perusahaan atau
Perkantoran yang masih menutup-nutupi atau ngumpet-ngumpet.
Jadi kita punya SOP pengendalian pencegahan.
Ternyata kantor tersebut kalau saya lihat dia punya SOP.
Kalau seumpamanya ada petugas datang.
Saya sudah bilang sama mereka.
Nggak usah ditutup-tutupin, Pak.
Saya A sampai Z-nya itu saya tahu.
Karena itu dia yang saya katakan tadi, pelaporan Jaki itu.
Andriansyah menambahkan.
Untuk memperkuat penindakan pelanggaran protokol COVID-19.
Di perkantoran, pihaknya mengaku sedang menyusun peraturan daerah.
Yang segera diserahkan ke DPRD DKI Jakarta.
Untuk dibahas Senin depan.
Peraturan tersebut diharapkan dapat memperketat.
Dan memperkuat dasar hukum petugas dari Pemda DKI.
Untuk menindak perkantoran yang menghalangi.
Atau tidak melaksanakan protokol kesehatan.
Pencegahan penularan COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.